Gubernur Anies Baswedan menerbitkan Peraturan Gubernur Nomor 80 Tahun 2020.
Tentang pelaksanaan PSBB pada masa transisi menuju masyarakat sehat, aman, dan produktif.
Dalam pasal 7 diatur mengenai pembatasan kendaraan roda 2 dengan sistem ganjil genap.
Kita akan tanyakan detailnya langsung pada Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Safrin Liputo melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat sore Pak Kadis.
Selamat sore Mbak Dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Kadis, ini kapan aturan ganjil genap bagi motor akan diberlakukan?
Ya, baik. Yang pertama saya ingin sampaikan bahwa Peraturan Gubernur Nomor 80 Tahun 2020 ini.
Merupakan perubahan peraturan gubernur nomor 51 tahun 2020.
Tentang pelaksanaan PSBB masa transisi di Jakarta.
Artinya terkait pengaturan ganjil genap.
Di dalamnya sudah termasuk kendaraan bermotor roda dua.
Juga sudah diatur pada Peraturan Gubernur Nomor 51 Tahun 2000.
Hanya saja pada pelaksanaan pembatasan lalu lintas sistem ganjil genap ini.
Yang kami aktifasi tahap awal ini adalah pada pelaksanaan di 25 ruas jalan.
Kemudian berlaku bagi roda 4 atau lebih.
Dengan 13 pengecualian plus satu untuk kendaraan tenaga kesehatan yang
Melaksanakan penanganan pandemi COVID-19 ini.
Kemudian waktunya tentu sesuai dengan Pergub 88 tahun 2019.
Itu dibagi dalam dua periode waktu sibuk.
Yaitu pagi hari jam 6 sampai dengan jam 10.
Dan sore hari jam 16 sampai dengan jam 21.
Sehingga untuk roda 2 pada pelaksanaan tahap awal di masa transisi PSBB ini.
Belum diberlakukan ganjil genap.
Pak Kadis, meskipun belum diberlakukan,
Tapi apakah kebijakan ini kemudian terjemahan dari kebijakan Pak Anies Baswedan?
Soal kebijakan rem darurat atau emergency brake policy COVID-19.
Yang pernah disebut-sebut oleh Gubernur Anies?
Ya, benar. Jadi pembatasan lalu lintas dengan sistem ganjil genap.
Merupakan salah satu emergency brake yang bisa ditarik oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pada pelaksanaan PSBB masa transisi.
Satunya lagi tentu adalah kembali kepada masa PSBB.
Yang tentu kita tidak inginkan hal ini terjadi.
Dan kemudian kami sampaikan bahwa pembatasan lalu lintas dengan sistem ganjil genap.
Di masa pandemi COVID-19 ini berbeda tujuannya dengan pembatasan lalu lintas ganjil genap pada masa normal.
Jika pada masa normal pembatasan lalu lintas ganjil genap.

Agar terjadi perpindahan orang yang melakukan pergerakan dengan kendaraan pribadi ke angkutan umum.
Maka pada masa pandemi COVID-19 ini, ganjil genap tujuannya adalah sebagai instrumen kebijakan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk pengendalian pergerakan orang.
Setelah kebijakan surat izin keluar masuk pada 14 Juli lalu ditiadakan.
Karena memang di tengah-tengah pandemi COVID-19 pada pelaksanaan PSBB masa transisi di
Jakarta, kita perlu instrumen untuk mengendalikan pergerakan orang.
Sehingga seluruh warga dalam aktivitasnya di tengah-tengah masa pandemi COVID-19.
Masa PSBB transisi ini tetap terukur.
Karena dalam Pergub 51 yang sekarang berubah menjadi Pergub 80.
Itu dari sisi hulu sudah diatur.
Warga ataupun perkantoran yang akan bekerja tetap mengedepankan prinsip bekerja dari rumah.
Persennya adalah bekerja di kantor.
Itu pun minimal dibagi dalam dua shift.
Sehingga dengan pola-pola ini.
Maka dari sisi transportasi yang merupakan permintaan turunan.
Dari kegiatan aktivitas sosial, ekonomi, keagamaan, dan sosial dan lain-lainnya.
Itu bisa tidak terjadi kepadatan.
Dan oleh sebab itu menjadi indikator utama adalah bagaimana.
Kami mengukur dari sisi volume lalu lintas.
Dan juga dari sisi kinerja angkutan umum yang ada.
Demikian Mbak Dea.
Artinya ini sebagai salah satu langkah untuk bisa memaksa pengusaha.
Untuk memberikan jam kerja dengan sistem shift atau bagaimana?
Ya, tentu Jakarta sudah melakukan pengaturan secara komprehensif.
Melalui Pergub 51 yang sekarang dirubah menjadi Pergub.
Ganjil genap ini, kita mengingatkan kembali kepada seluruh elemen masyarakat Jakarta.
Para CEO yang ada, para pimpinan perusahaan untuk taat bahwa di tengah-tengah.
PSBB transisi ini kita tetap mengedepankan prinsip yang masuk kerja 50%-nya.
Persennya diberikan giliran bekerja dari rumah, tetapi juga yang 50%
Mendapatkan giliran bekerja dari rumah, itu wajib untuk disiplin berada di rumah.
Tidak kemudian berjanji dengan teman untuk bertemu di satu tempat.
Kemudian kongko-kongko, nongkrong yang menimbulkan kerumunan.
Dan ini yang sangat kami tidak inginkan, sehingga kita segera dan mampu mengatasi.
Permasalahan wabah COVID ini dengan segera.
Pak Kadis, ini kan sedang dipersiapkan untuk ganjil genap motor.
Ini masyarakat menunggu indikator apa yang kemudian akan digunakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk menggunakan kebijakan ini.
Karena masyarakat juga seperti tadi beritanya muncul kemudian heboh di masyarakat.
Menjadi trending topic. Apa indikatornya ketika harus menggunakan kebijakan itu?
Halo, Pak Kadis, bisa mendengar suara studio?
Baik, nampaknya sambungan telepon dengan Pak Kadishub DKI Jakarta terputus, tapi poinnya sudah kita dapatkan bahwa ini merupakan salah satu terjemahan dari kebijakan rem darurat atau emergency.
Break policy COVID-19 yang pernah diungkapkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.